Silakan dengan laporan Anda bagaimana perkembangan kasus ini?
Dewi ingat benar wilayah perairan ini dulunya adalah pelabuhan.
Sehingga bukan hanya menyusahkan Anda, tetapi juga keluarga Anda sendiri.
Kenapa, Bu, sampai setulus itu terlihat untuk bisa membela sesama atau bisa dikatakan masyarakat-masyarakat yang kurang beruntung tadi?
Ini masuk ke dalam proses memutihkan si rumput laut yang tadi kita kumpulkan sebagian.
Ya udah puluhan kali itu.
Hari ini kita melihat bagaimana perolehan suara.
Tapi masyarakat melihatnya sebagai sebuah
Karena sore ini cukup berbeda dibanding sore-sore sebelumnya.
Anda harus pelatih secara pelan tapi pasti.
Tidak mengherankan, tidak ada satupun mobil atau kendaraan roda 4 yang pernah masuk.